Mantan Komisioner Komnas HAM Natalius Pigai menuai kontroversi akibat cuitannya yang menyeret Presiden Joko Widodo dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Cuitan Natalius Pigai diduga bersifat rasis hingga berujung pelaporan pidana ke Bareskrim Polri.
Apa motif Natalius Pigai melontarkan pernyataan yang diduga bernada rasis tersebut?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Martin Go, kuasa hukum Natalius Pigai.
Selamat sore, Bang Martin.
Saya mau langsung dulu ke kuasa hukum Natalius Pigai, Bang Martin. Bang Martin, klien Anda menuliskan pernyataan di akun Twitternya, saya bacakan lagi ya.
Jangan percaya orang Jawa Tengah, Jokowi dan Ganjar.
Mereka merampok kekayaan kita, mereka bunuh rakyat Papua, injak-injak harga diri bangsa Papua dengan kata-kata rendahan, rasis, monyet, dan sampah.
Kami bukan rendahan, kita lawan ketidakadilan sampai titik darah penghabisan.
Saya penentang ketidakadilan.
Bang Martin, motif klien Anda menuliskan pernyataan tersebut apa?
Tiba-tiba muncul tulisan seperti itu, motifnya apa, Bang?
Yang pertama, mungkin saya kritisi dulu ya.
Cara bacanya itu juga agak keliru.
Jadi tidak ada tanda koma itu cara orang Jawa Tengah terus dan penyebutan terhadap.
Jadi itu tidak ada tanda koma.
Oke, cara bacanya berbeda menurut Anda.
Tapi yang saya tanya motif klien Anda menuliskan itu apa, Bang?
Maksudnya ini kan harus clear di sini dulu ya.
Itu kan sebenarnya mau menjelaskan tentang orang.
Orang Jawa Tengah, Jokowi dan Ganjar itu kan mau dijelaskan bahwa mereka orang berasal dari Jawa Tengah.
Itu dulu yang harus pertama ya.
Kemudian yang kedua, kalau bicara Jawa Tengah itu kan bicara lebih kepada provinsi.
Nah, prinsipnya itu begini, di dunia mana pun itu yang namanya pejuang kemanusiaan.
Sudah dipastikan tidak akan pernah itu.
Karena mereka itu menghormati yang namanya itu asas manusia atau martabat manusia.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau ketika misalnya tanya tentang motif segala macam,
Kan klien kami Pak Natalius Pigai lebih kepada mengkritisi.
Karena mereka posisi adalah publik.
Oke, motifnya adalah mengkritisi begitu ya, karena mereka adalah pejabat publik.
Ya, mereka adalah pemimpin publik.
Dan itu resiko, lu mau jadi pejabat publik, lu harus siap dikritisi begitu.
Yang kami tidak paham dan tidak mengerti itu ketika ada pihak-pihak tertentu yang mempelintirin itu ke Rapi.
Sementara dilihat unsur rasisnya itu tidak terpenuhi.
Oke, motifnya adalah mengkritisi sebagai pejabat publik.
Bang Martin, kalau memang mengkritisi, apakah klien Anda memiliki bukti soal tudingan?
Karena ada kata-kata merampok kekayaan negara dan menginjak harga diri bangsa Papua.
Itu adalah tuduhan serius.
Kalau memang itu motifnya adalah mengkritisi.
Punya buktinya, Bang, klien Anda?
Ya, kalau itu kan hal yang beda lagi ya.
Tapi itu satu kesatuan dalam cuitan.
Enggak, dengar dulu. Dalam pelaporan ini kan lebih kepada rasisme.
Nah, sekarang kalau pertanyaannya itu soal lebih kepada pembuktian, itu kan sudah hal yang berbeda.
Tergantung daripada yang merasa dirugikan dalam hal ini Presiden Jokowi dan.
Ganjar itu yang kemudian wajib melakukan pengaduan karena itu kan bagian dari delik aduan.
Nah, batasannya di situ dulu.
Sekarang yang kita mau bahas ini siapa begitu.
Kalau kita membahasnya lebih kepada delik aduan seperti yang tadi dimaksud dengan pertanyaan itu.
Maka kan sangat keliru ketika para pelapor itu kemudian mengatasnamakan subjek hukum kemudian visi begitu.
Tapi ketika menyampaikan pernyataan soal merampok kekayaan negara dan menginjak harga diri bangsa Papua.
Apakah memang klien Anda memiliki bukti atau itu hanya menulis saja sebagai bentuk kritikan?
Ya, kalau Pak Natalius klien kami sendiri ini kan orangnya selalu bicara tentang fakta dan data.
Artinya itu ada faktanya ya yang dimiliki oleh klien Anda.
Artinya itu kan ada gitu.
Kalau orang ngomong sesuatu itu kan pasti ada, tapi ranah kita bukan ranah situ.
Karena itu sudah masuk ke subjek hukum yang berbeda, misalnya kepada Pak Jokowi sendiri atau Pak Ganjar begitu.
Kan yang kemudian menjadi soal itu adalah ketika ini dipelintirin ke rasis gitu.
Pertanyaannya itu sederhana, rasisnya di mana begitu?
Jangan-jangan justru orang yang mempelintirin kasus ini ke rasis, itu justru memiliki niat lebih kepada sub, lebih kepada dengan tertentu gitu loh.
Bang Adi, rasisnya di mana?
Pernyataan cuitan Bang Natalius Pigai?
Karena menurut kuasa hukumnya motifnya adalah mengkritisi dua orang ini sebagai pejabat publik.
Dan menurut kuasa hukum dari Bang Natalius Pigai, kliennya itu memiliki bukti karena itu faktanya.
Alasan Anda dan relawan Baranusa akhirnya melaporkan Natalius Pigai ke polisi ini apa?
Apakah melihat motifnya bukan hanya sekedar mengkritisi atau memang ada lebih daripada itu?
Terima kasih, Mbak.
Itu yang pertama soal.
Mengkritisi, kan gitu.
Saya menjawab, menurut saya.
Kalau misalkan mengkritisi.
Itu harusnya kalau memang berbicara.
Dampak dari sistem sebuah negara.
Yang kemudian berdampak.
Kepada masyarakat misalkan di Papua.
Sana kan gitu kan. Itu sebenarnya.
Nggak tertuju pada.
Pribadi kan begitu. Kalau misalkan.
Menyebut Jokowi, Ganjar, ini kan pribadi.
Namanya kan gitu. Kenapa pribadi yang
Yang dikritisi kan begitu.
Jawa Tengah kan gitu.
Nah, ini kan sebuah pertanyaan gitu.
Ini mengkritisi atau
Mau apa? Atau mau memprovokasi?
Kan begitu. Atau mau memprovokasi.
Memusuhi orang Jawa Tengah, kan begitu.
Karena ada bahasa Jawa Tengah di sini.
Nah, itulah yang menurut
Kita akhirnya itu adalah sebuah
Gitu loh. Ini sangat berbahaya.
Loh dampaknya loh. Kalau misalkan.
Seperti itu terus dikembangkan.
Ini akan memunculkan.
sebuah ketidaknyamanan ketika
Misalkan ada orang Jawa Tengah yang tinggal di Papua.
Atau orang Papua yang tinggal.
Jawa Tengah. Kalau misalkan bahasa-bahasa
Ya akan terus dimainkan.
Dampaknya kemungkinan akan terjadi.
Oke, Bang Adi, laporan Anda.
Ke aparat kepolisian ini apakah ada perintah?
Dari orang yang kemudian merasa
Tersinggung seperti Pak Joko Widodo.
Atau Ganjar Pranowo, ada perintah dari mereka?
Ini atas inisiatif kita sendiri.
Karena Anda merasa terprovokasi begitu?
Ya, kita merasa tidak nyaman.
Aja gitu. Seorang katanya.
Tokoh Papua kok begini gitu.
Bukannya apa ya, statement-statementnya.
Bukannya lebih apa namanya.
Mengajak semua pihak bersatu.
Bang Pigai ini kan salah satu tokoh Papua.
Katanya pemimpin Papua.
Gitu kan. Seharusnya.
Tidak memprovokasi, menurut saya begitu.
Oke, Bang Martin, seharusnya pernyataan dari klien Anda.
Tidak memprovokasi sebagai tokoh Papua.
Sebagai mantan komisioner Komnas HAM.
Tanggapan Anda seperti apa?
Tidak ada unsur provokasi sebenarnya.
Itu kita harus bijaksana dan cermatlah.
Pengertian dalam gramatikal.
Bahasa. Artinya bahwa
Kalau anak-anak kecil pun pasti ngerti.
Karena itu kan sebenarnya itu bahasanya itu kan.
Orang yang berasal dari Jawa Tengah.
Itu dulu yang harus dipahami.
Kalau sudah penyebutan.
Seperti begitu itu kan sebenarnya kasusnya.
Gimana itu kan tidak ada sama sekali.
Yang kedua, ini kalau kita bicara tentang
Ini kan bicara tentang.
Kita tidak bisa hanya pakai sekedar ini soal.
Perasaan, ini soal keinginan, ini soal.
Segala macam begitu.
Bang Martin, apakah kemudian Maksud saya begini.
Jadi ketika misalnya kalau kita menuduh.
Seseorang dengan tuduhan bahwa.
Ungkapan itu adalah rasis.
Ini kan juga bagian dari memperkeruh soal.
Kalau misalnya impian kita itu adalah bagaimana.
Merawat bangsa, bagaimana merawat negara.
Bagaimana kita bisa menyimpulkan sesuatu?
Itu hanya atas dasarkan keinginan.
Oke, Bang Martin.
saya mau tanya apakah
Tidak ada sama sekali unsur-unsur soal yang menegaskan.
Tentang rasis. Oke, Bang Martin.
Apakah kemudian klien Anda punya motif
Politik mengingat preferensi politiknya.
Mungkin berbeda dengan Presiden Jokowi.
Untuk menjegal motif politik ini.
Artinya untuk menjegal Ganjar yang punya.
Peluang bertarung di 2024 dan juga.
Menjegal Presiden Jokowi?
Ada motif.
Itu kan sebenarnya jelas.
Batasannya itu adalah mereka itu.
Pemimpin publik yang wajib dikritisi.
Oleh siapa pun gitu.
Di situ dulu yang harus clear.
Batasan mereka itu adalah pemimpin publik.
Masa pemimpin publik tidak perlu
Masa pemimpin publik terus kemudian.
Digiring ke hal-hal yang sebenarnya itu.
Tidak ada korelasi, tidak ada hubungan sama sekali.
Ini kan sama dengan.
Jangan sampai kita ini menjadi bagian.
Kendari turut memelihara.
Kegaduhan negara atau kegaduhan bangsa.
Sementara kesadaran kritis publik.
Itu harus dibangun.
Setiap pemimpin publik itu harus dikritisi begitu.
Ini kan semangat kita itu adalah bagaimana menciptakan tujuan.
Bernegara tujuan nasional.
Yang bermartabat begitu. Oke, Bang Adi, Bang Adi.
Saya mau tekankan.
Prinsip kami itu adalah.
Pejabat publik itu wajib dikritisi.
Kalau lu nggak mau dikritisi, jangan jadi pejabat publik kan.
Artinya hanya kritikan saja sebagai pejabat publik.
Tapi Bang Adi, apakah Anda melihat
Bahwa ada motif politik yang aromanya.
Sangat kuat sekali untuk menjegal.
Tokoh tokoh ini terutama misalnya.
Presiden Jokowi yang sedang berada.
Di Papua, kemudian Ganjar Pranowo yang akan.
berkontestasi di dua ribu dua puluh empat
Anda melihat ada motif yang sama, motif politik?
Ya, saya melihat sih sepertinya arahnya.
Memang begitu. Ada kepentingan.
Entah kepentingan politiknya apa.
Yang sedang mau dicapai Bang Pigai.
Kan gitu. Tapi kelihatannya memang arahnya.
Sana kan begitu.
Kenapa? Ini kan.
mau menjelang dua ribu dua puluh empat
Apalagi santer-santernya kan.
Ganjar Pranowo ini kan gitu.
Sebagai capres kan gitu kan. Dan.
Beberapa relawan deklarasikan itu.
Itu kan bisa jadi.
Arahnya ke sana, kan gitu.
Popularitas Ganjar di Papua.
Anjlok kan gitu.
Tadi seperti yang Mbak.
Bang Pigai terkait soal.
Merampok tanah Papua.
Atas nama pribadi. Kalau bicara
Jokowi merampok, berarti kan Jokowi yang merampok.
Bukan negara. Kan juga harus dipisahin.
Kan gitu. Nah, kalau
Misalkan Jokowi merampok, betul nggak?
Datanya keluarkan kan gitu.
Benar nggak Jokowi itu merampok?
Baik. Benar nggak Ganjar itu merampok?
Kan begitu. Nah, ini juga berbahaya.
Gitu. Ini sebetulnya ini.
Fitnah gitu kan.
Provokasi macam-macam ada di situ.
Mau mengkritisi menurut saya, seperti itu.
Kita bela loh, sempat bela Bang Pigai.
Itu diserang Ambroncius.
Pada saat itu. Kita bela di media.
Anda sudah melaporkan ini secara resmi ke
Polda Metro Jaya, tapi karena menurut
Para penyidik Polda Metro Jaya ini cakupannya.
Terlalu luas kemudian dilempar ke Barreskrim.
Jadi sudah dilaporkan cuitan Bang Pigai ini.
Ke Barreskrim Polri?
Sudah, sudah resmi dilaporkan.
Apakah kemudian akan ada pemanggilan terhadap Bang
Pigai, Anda sudah dapat informasinya sebagai pelapor?
Pihak Mabes Polri mengatakan.
Paling lama 14 hari.
Kita akan dipanggil.
Untuk melakukan pemrosesan.
Yang jelas laporan ini sudah resmi.
Bang Martin, dengan sudah dilaporkannya secara resmi.
Klien Anda ke Barreskrim, apakah klien Anda
Siap mempertanggungjawabkan pernyataannya.
Dan menghadapi proses hukum karena ini sudah.
Masuk ke ranah penyelidikan begitu, Bang Martin?
Ya kan yang pertama itu kalau.
Ranahnya misalnya ratus.
Segala macam. Kesimpulan.
Mereka lebih kepada subjektif mereka.
Itu kan kami sendiri memang.
Sudah jelas. Walaupun.
Kami melihat itu sebenarnya tidak ada.
Unsur rasis. Dari pengertian.
Dari cuitan itu sudah ada.
Unsur rasis begitu. Tapi ini kan.
Cuma berusaha untuk dibikin-bikin, itu yang pertama.
Yang kedua.
Kalau kita lihat misalnya tadi di
Penjelasan lebih lanjut itu kan.
Misalnya bicara tentang Pak Ganjar.
Bicara tentang Jokowi itu kan sebenarnya bukan di.
Ranahnya para pelapor begitu karena.
Mereka harus dipahami itu adalah.
Posisi mereka itu pemimpin publik.
Jangan sampai kemudian.
Kita pakai alasan yang sebenarnya itu.
Artinya alasan ini tidak memungkinkan, tapi
Kita coba berusaha mencari-cari yang sebenarnya.
Itu tidak ada korelasi sama sekali.
Kalau misalnya teman-teman.
Mau melapor dalam.
Konteks rasis, rasisnya itu yang harus.
Kenapa lu bisa menyebut itu rasis?
Jadi mana itu yang harus.
Jadi argumen begitu. Oke, Bang Martin.
Saya mau tanya, ini sebetulnya bukan sekali ya.
Klien Anda melontarkan kritik keras.
Kalau menurut Anda ya kepada rezim pemerintah dan partai.
Koalisinya. Kalau kita lihat ada beberapa.
Kali pernyataannya Bang Natalius Pigai yang
Memang keras sekali mengkritik.
Pemerintah, presiden, kemudian dengan partai koalisinya.
Apakah ini bentuk kekecewaan Bang Natalius Pigai?
Kan begini, Mbak.
Dalam konteks misalnya.
Itu kan ada hal yang paling
Tinggi itu adalah kritikan hanya.
Untuk bagaimana menyelamatkan.
Jadi kalau ternyata itu ada hal-hal.
Untuk misalnya mengganggu.
Kepentingan publik atau misalnya.
Seperti masalah pelanggaran HAM tinggi segala macam.
Begitu itu penting supaya.
Bagaimana kita meminimalisir masalah-masalah.
Macam contoh Pak Natali sendiri ini kan.
Dalam jalanannya itu kan selalu.
Mengkritisi hal-hal yang
Sangat pedas. Mestinya itu.
Justru butuh banyak orang.
Seperti Natalius yang bisa mengkritik.
Pemerintah agar arah.
Pengelolaan negara ini bisa.
Negara, tujuan negara.
Oke, baik, baik.
Mengelola negara itu hanya lu.
Punya kepentingan pribadi, kepentingan pribadi.
Ini untuk kepentingan publik. Baik.
Setiap pemimpin publik itu harus dikritisi.
Sekalipun pedas bagaimanapun harus dikritisi. Sekali lagi itu tidak melanggar.
Oh, terakhir saya kasih waktu.
Ke Bang Adi, tapi singkat saja karena
Waktu kita tidak banyak, harapan Anda dengan pelaporan ini.
Dan relawan Baranusa.
Berharap bahwa Natalius Pigai minta maaf?
Atau memang mesti terjerat pidana.
Singkat saja, waktu kita tidak banyak.
Kami sih tidak.
Ingin gaduh juga sebetulnya. Ini kan gaduh.
Ini kan berawal dari cuitan Bang Pigai kan gitu.
Tadi kami sudah di.
Apa namanya, di Detik kami bicara.
Urusan pelaporan ini.
Sudah tidak perlu lagi lah Bang Pigai.
Berdalih ini segala macam karena memang.
Itu sudah jelas salah.
Ya kan gitu. Dari cuitan itu sudah.
Sangat jelas salah. Harapannya apa? Apakah Bang
P3 minta maaf atau seperti apa?
Minta maaf aja secara terbuka.
Pada apa namanya orang Jawa.
Tengah kepada rakyat Indonesia.
Kepada Jokowi, Ganjar gitu.
Udah selesai urusan.
Nggak perlu panjang-panjang.
Kita tunggu nanti bagaimana proses penyelidikannya.
Karena ini sudah masuk ke ranah pidana.
Sudah dilaporkan ke Barreskrim Mabes Polri.
Kita tunggu dalam 14 hari.
Nanti apakah kemudian Natalius Pigai dan juga.
Pelapor dari pihak.
Relawan Baranusa akan juga dipanggil.
Sekali lagi kita akan tunggu.
Nanti bagaimana prosesnya di kepolisian.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah.
Bergabung sore hari ini ada Adi Kurniawan, Ketua
Umum Relawan Baranusa serta
Martin Go, pengacara Natalius Pigai.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih, salam sehat.